Ngomongin apa sih, Kang? Serius amat.
Nah, ari Neng, malu atuh didengar sama Ice.
Kalau misalnya mungkin nih harganya bisa lebih turun lagi mah alhamdulillah cuy.
Itu mah biar cuy obrolin lagi sama yang punya rumahnya ya.
Bener ya, kalau bisa lebih turun lebih bagus cuy.
Siap, Cek, mudah-mudahan bisa.
Pasti ada sesuatu yang dilakukan Wasamin.
Yang membuat Mas Suha begitu marah sama dia.
Itu Mas Suha kesambet apa ya?
Ya kan saya tanya baik-baik.
Eh, dia malah melotot.
Saya cuma nanya, Mas Suha, itu Asamin ke mana? Udah pulang?
Pantes apanya, Ceng?
Aceng bilang Mas Suha itu benci sekali sama Wasamin.
Eh, kamu nanya-nanya, ya pantas aja kamu dijutekin sama dia.
Jangan-jangan ada kisah asmara masa lalu tuh Mas Suha tuh.
Jadi Mas Suha selingkuh sama Wak Samin.
Masa sih, Kang Dadang?
Gak mungkin dang.
Kan itu kan ada keturunannya.
Keturunannya yang suka selingkuh.
Kalau mau turunan itu ke EM.
Bukan ke saya, pedut.
Makanya jangan terlalu banyak mikir emas.
Tuh jadi linglung tuh otaknya tuh.
Ya udah sama aja kan kamu di situ.
Kena radiasinya tuh, splatteran.
Aduh, Kum, udah kayak Aming sekarang nih, Kum.
Udah gabung aja mendingan ke CAI.
Kamu tenang.
Kamu kenapa?
Setiap membahas sesuatu itu selalu dari sisi negatifnya.
Terus tidak pernah positif.
Ya iyalah, Kum, kalau kita ngobrolin yang baik-baik.
Obrolannya nggak bakal panjang.
Nggak seru atuh.
Iya, bener juga Kang Dadang kum.
Ya tapi kan tidak baik membicarakan keburukan orang.
Iya, Akum juga bener, Kang Dadang.
Kamu gimana sih, Doi?
Teguh dong sama pendirian kamu.
Baca otak kamu teh. Biasa aja tuh.
Eh, Kum, kamu mau lihat muridnya?
Ustadz Al Aceng lagi cium tangan nggak?
Kalau kamu mau hapus, hapus aja memori kamu tuh.
Udah, nanti aja kum, ada si pedut.
Awas ya kalau kasih tahu si Akum.
Awas kamu ngeliatin fotonya ke Akum.
Tolong kamu ulek sampai halus bumbu opornya.
Mending di blender aja, Bi.
Enakan diulek pakai tangan.
Udah, biar Akang aja yang ngulek.
Itu Bi, Mamang aja yang ngulek.
Dasar pemalas kamu teh.
Kenapa nggak nyuruh Ica aja yang masak?
Kamu mah tinggal masak aja.
Daripada nanti nyuruh orang buat masak.
Kan harus bayar.
Ice disuruh kerja, malas kayak gitu.
Disuruh ngulek aja males, Kang.
Kalau bisa juga nasi di piring dia teh kita yang suapin.
Bibi memang gak pernah percaya sama Ice.
Orang itu harus dikasih kebebasan, Bi.
Kemarin aja dikasih kebebasan.
Ica nggak minta jemput.
Kamu teh nyusahin Waira.
Bikin malu, makanya dipaksa pulang.
Coba kalau emang mau mandiri teh.
Jangan nyusahin orang.
Mulai hari ini perhatiin bibi lagi masak.
Nurut apa yang dikata Bibi.
Jangan melawan terus.
Iya, Mang.
Cuy mau nanya.
Cuy mau nanya yang lain.
Sebentar ya, Neng.
Itu rumah Wasain buat Maeros ya, Bos Kos?

Cuy, kamu teh tahu dari siapa?

Mimin dapat berita.
Beritanya teh dari Dede.
Iya.
Rumah itu teh memang buat Maeros.
Tapi kamu tuh jangan bilang siapa-siapa.

soalnya maeros gak mau orang orang tau
Mau orang-orang pada tahu.
Ya udah kamu coba bersih bersih dulu di warung.
Nanti kalau ciloknya udah matang kamu ambil.
Ari Neng.
Malu atuh didengar sama Ice.
Saya jadi pembantu di Jakarta.
EM jadi TKW di luar negeri.
Apa sih pedut ngeliatin handphone saya terus?
Pengen beli HP seperti ini ya, yang mahal ini ya?
Maaf ya, Ceng, itu handphone murahan.
Ngapain sih beli handphone model begituan?
Tapi isi dari handphone ini kan yang sangat berharga buat kamu kan.
Eh, Pedut, kamu berani bayar berapa saya hapus foto ini? Hah?
Udah tua pada ngeributin foto.
Foto apa sih, Ceng?
Awas ya, fotonya disebar-sebarin.
Kemarin janjinya bagaimana? Nggak begitu kan?
Siapa yang pernah janji? Amit-amit saya pernah janji sama kamu.
Eh, hapus apanya?
Kang Aceng dipanggil bapak di rumah, penting katanya. Sekarang.
Jangan lupa ya, Ceng.
Kalau nggak lihat aja di Facebook.
Mari Kang, Assalamualaikum.
Awas ya, Ceng ya, sebar-sebar di Facebook.
Jangan si Aceng lama-lama ya.
Memangnya foto apa sih, Dang?
Alah, biasalah, Kum.
Yang biasa nyebar-nyebarin isu di internet.
Wah, nggak boleh tukang dadang.
Ya kan, Kum?